Menghadapi Persija, Persib optimis meraih kemenangan.
Meski performa Persija tengah menanjak,
Caretaker Persib Heri Setiawan yakin Persib bisa memberi kemenangan.
Untuk Bobotoh pada laga besok.
Sehari menjelang laga kontra Persija Jakarta.
Persib Bandung menggelar latihan intensif.
Di bawah asuhan caretaker pelatih Heri Setiawan.
Di lapangan Lodaya, Bandung.
Selain menggelar latihan fisik ringan,
Dalam latihan tersebut,
Heri Setiawan juga meminta anak asuhnya.
Untuk menggelar game ringan.
Selain telah merancang taktik dan strategi.
Yang tepat untuk menghadapi Persija.
Heri juga mengaku keberadaan Bobotoh.
Jadi tambahan motivasi bagi Persib.
untuk merebut angka maksimal. Persiapan terakhir kita ya di H-1 ini kan hanya conditioning aja ya. Kita kemarin terakhir kita H-2 itu persiapan kita, strategi di sana kita harus berbuat apa yang buat nanti besok insya Allah kita akan berbuat sesuatu, kita akan patahkan tren positif Persija insya Allah. Mudah-mudahan semua pemain pun dalam keadaan sehat walafiat, berbuat semaksimal mungkin.
Ini akan menjadi ujian kedua bagi Heri Setiawan.
Menjadi caretaker team.
Sebelumnya, Persib punya catatan manis.
Saat ditangani Harry saat Djanur tidak bisa mendampingi tim.
Karena menunaikan ibadah umroh.
Saat itu, Persib mampu mencatatkan kemenangan.
Atas tim puncak klasemen PSM Makassar.
Meskipun Persib Bandung tidak menang.
Dalam tiga pertandingan terakhir.
Namun Heri yakin mental pemain telah kembali naik.
Persib pun masih harus bermain.
Tanpa Sergio Van Dijk yang cedera.
Sedangkan Gian Zola dan Febri Haryadi.
Masih harus berjuang bersama tim nasional.
Di Piala Asia U23.
Sementara striker asing mereka,
Carlton Cole tidak menutup kemungkinan.
Akan bermain di laga nanti.
Freddy Bangun, Bandung.